Setelah ambruknya perosotan air yang mengakibatkan 17 orang terluka,
Wisata Waterpark Kenjeran ditutup sementara.
Pihak manajemen menyatakan kondisi perosotan masih layak pakai.
Setelah peristiwa ambruknya wahana perosotan di waterpark di Kenjeran Park, Surabaya, Jawa Timur terjadi pada Sabtu,
Yang mengakibatkan 17 orang terluka, kolam renang tersebut ditutup total pada Minggu pagi.
Untuk dilakukan penyelidikan oleh kepolisian.
Aparat Polsek Kenjeran Surabaya disiagakan di lokasi untuk memastikan.
Tidak ada satu orang pun yang memasuki lokasi wisata kolam renang ini.
Sementara itu, dalam kunjungannya ke Waterpark Kenjeran Minggu siang,
Gubernur Jawa Timur Hovifah Indar Parawansa.
Mempertanyakan kelayakan seluncuran air yang dipakai pengelola.
Tahun kemarin tadi terkonfirmasi juga dilakukan kalibrasi.
Sekarang sedang dikonfirmasi kepada tim yang membuat konstruksi waterpark di sini.
Dari Whitewater, Kanada. Kita.
General Manager Ken Park yang mengelola lokasi wisata mengaku.
Seluncuran yang digunakan di wahana waterpark Kenjeran masih layak.
Setiap tahun dilakukan uji kelayakan dan kalibrasi.
Ya, dari itu sudah layak, sudah ada.
Prosedur-prosedur yang kita lalui ya.
Setahun sekali ada, dan ya kita tidak mengharapkan adanya sesuatu musibah seperti ini yang di luar dugaan ya.
Hingga Minggu siang, sejumlah saksi telah diperiksa polisi.
Sementara itu, data dari BPBD Kota Surabaya hingga Minggu menunjukkan.
Dari 17 korban yang terluka, 5 orang masih menjalani perawatan di RSUD Soewandhie.
Sedangkan 7 korban lainnya dirawat di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.